Besar kemungkinannya karena langkah-langkah ke depan ini akan kita tentukan.
Ada beberapa tugas dari PLT Ketum yang diberikan kepada saya dan saya harus wujudkan.
Tapi harus melewati beberapa tahapan.
Jadi beberapa minggu ke depan ini akan kita lalui dan saatnya nanti mengambil keputusan.
Mungkin tidak terlalu lama lagi teman-teman pers akan saya berikan informasi.
Untuk menangkap aspirasi apa yang ingin diperjuangkan.
Karena kan waktunya tidak terlalu lama lagi.
Ada tinggal kita bicara hitungan bulan akan ada penentuan.
Terus ada 14 Februari akan ada pemilihan.
Juli akan menyatakan sikap ya, Bang? Dalam.